Misalnya dalam persoalan mitigasi.
Nyobain nyobain memilih untuk si kenapa basket tuh kenapa alasannya?
Terutama penderitaan anak-anak kecil.
Saya memaparkan bahwa usulan kami dari 6 sampai 8 lapangan ini tetap harus diusulkan ke FIFA kembali.